Alhamdulillah hari ini saya beserta keluarga melaksanakan halal bihalal.
Dari tadi jam 10 sesi pertama sampai jam.
Nanti jam 2 sampai jam 5 sesi yang kedua.
Di sela-sela ini saya bertemu teman-teman semua untuk menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama tentu menyampaikan.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin.
Selanjutnya saya beserta seluruh jajaran DPP PKB.
Ada Sekjen, sahabat Hasan, ada Wakil Ketua Umum, sahabat Hanif Dakhiri.
Ada Ketua Fraksi Haji Cucun.
Ada ketua bidang organisasi dan keanggotaan.
Pada kesempatan siang hari ini menyampaikan beberapa hal.
Pengumuman yang pertama menyangkut pemilihan kepala daerah.
Yang sebentar lagi pada bulan Agustus ya pendaftaran.
Pada bulan Agustus akan dilakukan pendaftaran secara resmi ke KPU.
Di mana pilkada ini diikuti oleh seluruh kepala daerah.
Provinsi, gubernur, maupun kepala daerah kabupaten dan kota, bupati dan wali kota.
Tentu ini menjadi momentum yang sangat penting dan strategis buat bangsa kita.
Untuk menentukan pilihan-pilihan pemimpin mereka di pilkada.
Dalam konteks ini kerja besar karena serentak sehingga.
Lebih dari 508 atau tepatnya 508 kepala daerah di tingkat bupati dan wali kota.
Gubernur provinsi seluruh Indonesia.
Memiliki suara di seluruh kabupaten kota di.
Dengan variasi bisa mengusung sendiri.
Berkoalisi dengan partai lain untuk memenuhi.
Syarat threshold mengusung seorang calon gubernur ataupun calon bupati dan calon wali kota.
Dalam konteks ini baik PKB mengusung sendiri maupun PKB berkoalisi.
Dengan partai-partai lain di dalam mengusung calon, pada kesempatan ini kami menyampaikan mengundang seluruh kader-kader bangsa.
Dari berbagai kalangan, dari berbagai profesi, terutama yang memiliki misi, memiliki gagasan, memiliki cita-cita untuk membangun daerah.
Tanpa melihat latar belakang apa pun, suku, agama, ras, golongan, dan partai apa pun.
Sehingga dalam kesempatan ini ingin saya sampaikan, mari seluruh yang berkeinginan menjadi kepala daerah silahkan mendaftarkan ke PKB.
Karena kami tidak membatasi diri hanya kader.
Tetapi semua pihak, baik itu berbeda suku, agama, ras, dan golongan maupun berbeda partai.
Dengan demikian, untuk pilkada yang jumlahnya sangat besar ini, PKB merasa harus membuka diri, tidak berpaku pada kader sendiri.
Sehingga kita akan menilai kader bangsa pada umumnya.
Dari berbagai lapisan, dari berbagai partai yang ingin diusung oleh PKB.
Oleh karena itu, kepada seluruh masyarakat, tokoh-tokoh yang punya komitmen, yang punya calon, bahkan yang mau mencalonkan diri.
Kami persilahkan untuk mendaftarkan di masing-masing kantor DPC atau langsung ke DPP atau melalui online system yang sudah kami siapkan.
Nanti akan ada sistem online yang juga siap menampung pendaftaran secara online.
Tapi intinya sejak hari ini tanggal 20.
April 2024.
Saya nyatakan PKB membuka pendaftaran.
PKB membuka peluang kepada semua pihak, latar belakang perbedaan partai.
Latar belakang perbedaan agama, suku, golongan, semuanya boleh mendaftar.
Yang ingin diusung oleh PKB. Tentu.
Beberapa kriteria dan indikator.
Serta kapasitas dan
Sehingga kami tidak melihat lagi kalau kader tapi kualitasnya rendah.
Tapi kalau dari luar kualitasnya bagus.
Saya dan teman-teman seluruh jajaran DPP, DPW, DPC.
Sejak hari ini membuka kesempatan.
Untuk seluruh warga, masyarakat, tokoh-tokoh.
Yang ingin maju di dalam pemilihan kepala daerah.
Kami bukan hanya siap mendampingi untuk pemenangan.
Tetapi kami juga siap mendampingi untuk berbagai program-program.
Untuk menjadi visi misinya di dalam merebut hati rakyat untuk memilih.
Kalau ada tambah, cukup ya.
Kalau ada pertanyaan saya persilahkan.
Ya belum ada keputusan ya nggak bisa ditanggapi.
Berdoa hari ini sampai tanggal 22.
Itu belum tentu pagi juga bisa sampai malam.
Saya tunggu, kita semua menunggu saja.
Nanti hasil akhirnya kayak apa nanti kita baru bisa bersikap.
Yang pertama soal pilkada dulu, Gus. Di
DKI Jakarta kira-kira ini siapa yang mungkin akan diusung dan di Jawa Barat ini?
Apakah memang Syaiful Huda ini mau maju atau enggak ini?
Ini kan kalau kita lihat kemarin kan.
Golkar, PAN, Gerindra udah kayaknya mau ngusung petahana.
Oke, jadi kami belum bisa memutuskan siapa pun calonnya untuk DKI, Jawa Barat, Jawa Timur.
Kami hanya bisa menunggu siapa saja yang mendaftar, lalu kita uji.
Kita libatkan tokoh-tokoh untuk melakukan uji publik.
Dan kita beri keleluasaan tokoh-tokoh untuk ikut menentukan.
Jadi penentuannya nanti bukan hanya semata-mata ditentukan oleh PKB.
Tapi betul-betul ditentukan oleh harapan pada umum masyarakat pada umumnya.
Tentu faktor elektoral juga menjadi salah satu pertimbangan.
Sekali lagi saya tegaskan, tidak hanya faktor kader.
Faktor kader hanya salah satu pertimbangan.
Batin dulu kepada Gus Imin dan juga Bapak sekalian.
Tadi mengingat Gus kan bilang bahwa PKB akan lebih membuka diri begitu ya.
Nah, ini saya pengen spesifik pengen bertanya terkait dengan pilkada di Sumatera Utara.
Ini kan Golkar sudah mengusung salah satu paslon.
Dan kemudian kan PKB juga pernah ada kisah lama nih.
Petahana, apakah akan CLBK atau gimana? Mungkin gimana, Gus? Terima kasih.
Ya sama, jawabannya sama.
Siapa yang mendaftar nanti akan kita pertimbangkan.
Per hari ini belum ada yang mendaftar di PKB.
Baru nanti siapa yang mendaftar, apakah calon yang incumbent yang terakhir atau siapa pun dia.
Karena di Sumatera Utara sampai detik ini.
Belum ada yang berniat mendaftarkan di PKB.
Mungkin setelah saya buka ini nanti akan ada pendaftaran.
Untuk di DKI Jakarta kemarin kan Nasdem udah membuka peluang bahwa.
Berpeluang untuk mendorong lagi Pak Anies untuk di periode keduanya.
Nah, ini apakah udah ada pembicaraan sama PKB atau PKB juga tertarik?
Membawa Pak Anies untuk di periode kedua ini? Terima kasih. Mas.
Anies dan saya masih konsentrasi pada menunggu keputusan MK.
Jadi tidak ada satu sikap atau niat dari Mas Anies untuk maju di pilkada.
Karena detik ini tidak terlintas pun untuk maju pilkada.
Karena kita masih harus melalui proses pilpres yang sampai tuntas.
Gus Imin dan Pak Anies apakah langsung datang ke MK untuk menyaksikan sidang putusan?
Terus yang kedua, ada nggak sih Gus tokoh di luar PKB yang sejauh ini sudah masuk dalam radar PKB gitu?
Wah, ini kayaknya menarik nih untuk dicalonkan dari luar PKB-nya itu sendiri, Gus.
Terus kemudian yang ketiga, ini sidang putusan.
Apakah sudah ada komunikasi dengan dua paslon lainnya gitu terkait dengan sidang putusan nanti?
Belum ada kepastian apakah MK mengharuskan saya sama Mas Anies untuk datang.
Kalau tidak ada yang mewajibkan, tentu kita belum tentu datang.
Tapi kalau MK mewajibkan kita datang, ya kita harus datang.
Intinya kita masih menunggu perkembangan di MK.
Sampai detik ini belum ada satu tokoh pun.
Saya sebagai ketua umum ya mengincar atau kita pilih itu belum.
Saya nggak tahu kalau tim-tim yang sudah berkomunikasi di belakang.
Sudah banyak yang melakukan pendekatan, tapi belum tahu saya ke siapa dan siapa.
Gus, izin mau bertanya soal dinamika nanti pasca MK.
Ini kan kemarin Gus Muhaimin mengupload foto mesra dengan Pak Dasco di Instagram.
Setelah cuti lama dari DPR gitu.
Nah, ini kemarin ditanyakan kepada Pak Muzani.
Beliau menyatakan bahwa sebenarnya komunikasi dengan PKB itu sangat jos.
Katanya gitu. Nah, ini nih gimana nih jos yang dimaksud oleh Pak Muzani?
Dan apakah juga mungkin pasca putusan MK ada kemungkinan Gus Muhaimin akan bertemu dengan Pak Prabowo untuk membahas rekonsiliasi yang ada?
Ya, saya memang satu kantor dengan Pak Dasko.
Sudah berbulan-bulan saya nggak pernah ketemu.
Dan ya sejak pilpres pendaftaran sampai kemarin itu baru pertama kali ketemu.
Sehingga kalau itu diupload sebagai bagian dari apa?
Yang kebetulan pimpinan dewan yang selalu hadir saya sama Pak Dasco.
Sehingga bagian dari pengumuman sejak sekarang saya masuk lagi ke DPR.
Nah, jadi tidak ada makna yang lain ya.
Oh iya, kalau komunikasi Pak Dasco kan sama-sama ruang kerjanya aja jadi satu.
Belum ada gambaran.
Belum. Baik, Gus, tadi kan disampaikan sudah banyak yang daftar juga, ada pendekatan Gus. Nah, dari internal kader PKB sendiri yang favorit nanti bakal diusung siapa? Sampai detik ini, Sampai detik Dari PKB sendiri.
Silakan yang masih ingin makan silakan.